Satu keluarga mengalami luka parah setelah motor yang dikendarainya mengalami kecelakaan di jalur wisata Pacet.
Sementara di tempat lain diduga karena sopir mabuk, sebuah minibus menabrak toko dan warung hingga hancur.
Satu keluarga terdiri dari bapak, ibu, dan anak ini terkapar di area perkebunan setelah mengalami kecelakaan tunggal di Jalan Raya Sendi Pacet, Mojokerto, Minggu siang.
Bahkan sang istri menangis histeris melihat anak dan suaminya tak sadarkan diri.
Kecelakaan berawal saat sepeda motor yang dikendarai korban tiba-tiba kehilangan kendali saat memasuki jalur menurun.
Korban kemudian menabrak pengendara lain hingga akhirnya terpental dan masuk ke area perkebunan.
Diduga kecelakaan terjadi akibat remblong pada sepeda motor milik korban.
Sebelumnya Minggu dini hari, sebuah minibus ringsek.
Setelah menabrak toko dan warung makan di Jalan Raya Majapahit Selatan Mojokerto.
Akibatnya pagar bagian depan toko roboh, sementara warung makan di sebelahnya hancur.
Diduga kecelakaan ini terjadi akibat sang sopir mabuk usai merayakan pergantian tahun baru.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun sang pengemudi dilarikan ke rumah sakit karena mengalami patah tulang di tangan.